Aku mengenal pendekar itu.
Iya, aku juga mengenalnya.
Ia adalah pendekar pedang emas.
Lebih baik kita lari dari sini, ayo.
Alhamdulillah, ada yang membantuku keluar dari masalah ini.
Aku akan menyelidiki tentang ini semua.
Aku akan membuat Raden Walang Sungsang dan Prabu Surawisesa.
Untuk saling mencurigai.
Aku mohon, jangan menggangguku.
Biarkan aku lewat.
Aku tidak memiliki masalah dengan kalian.
Boleh saja kau lewat.
Asal kau serahkan harta bendamu itu.
Ya, tinggalkan semua harta bendamu di sini.
Baru kami akan membiarkan kau pergi.
Aku tidak memiliki harta benda.
Aku hanya memiliki pakaian.
Hanya baju-baju tak berharga isinya.
Di mana kau taruh harta bendamu, bocah ingusan?
Semalam aku melihatmu.
Membagikan uang kepada para penduduk.
Uangku telah habis.
Untuk mengganti uang penduduk yang dicuri.
Kau memang pandai bersilat lidah.
Sebelum kesabaran kami akan habis.
Cepat serahkan harta bendamu itu.
Mereka mengenali jurusku.
Siapa kau ini sebenarnya?
Apakah kau keluarga Pajajaran?
Aku Jaya Sangara.
Aku adalah seorang pengembara.
Kalau sampai mereka mengenali jurus-jurusku.
Dan mengetahui jati diriku yang sebenarnya.
Aku telah melanggar hukumanku.
Dalam masa hukuman.
Ada yang mengenali Raden Kian Santang.
Maka hukuman akan diulang lagi dari pertama.
Aku tidak boleh menggunakan jurus-jurusku.
Tidak mengenali siapa aku sebenarnya.
Di mana putraku Srosowan?
Apakah kau melihat putraku Surosowan?
Tadi hamba melihat.
Raden Surosowan pergi keluar.
Bersama Gusti Amuk Marugul.
Belakangan ini dia tampak.
Begitu dekat dengan Surosowan.
Dia memberi pengaruh buruk dan memanas-manasi putraku.
Pergi ke mana mereka?
Ke halaman belakang istana, Gusti Ratu.
Baiklah kalau begitu.
Aku akan menyusul mereka.
Sandika Gusti Ratu.
Terima kasih, Mban.
Sandika Gusti Ratu.
Ini seperti kancing baju Gusti Ratu.
Aku simpan saja.
Untuk apa kita ke tempat ini?
Raden Surosowan keponakan tersayangku.
Nanti kamu juga akan tahu, keponakanku.
Yang aku perlukan.
Adalah bagaimana cara menyingkirkan Raka Kian Santang.
Aku tidak ingin dia kembali ke istana Pajajaran.
Bagaimana caranya aku tenang?
Itu hanya berlangsung setahun.
Itu waktu yang sangat singkat, Uwa.
Jangan khawatir, keponakanku.
Uak tercintamu ini.
Sudah menyusun siasat yang sangat begitu cerdik.
Siasat apa, Uwa?
Di dalam kitab Manawa Dharma sudah dijelaskan.
Hanya bisa dilanggar.
Hukumannya akan kembali ke hukuman awal.
Ke mana jalan ke Pajajaran?
Apakah ke kiri atau ke kanan?
Itu. Dari gerakannya aku tahu dia.
Tapi kenapa dia diam saja tidak melawan?
Aku tidak bisa menyerah.
Dan menjatuhkan lawan dengan jurus.
Aku akan dikenali oleh lawan.
Aku mengenal pendekar itu.
Iya, aku juga mengenalnya.
Ia adalah pendekar pedang emas.
Lebih baik kita lari.
Ada yang membantuku.
Keluar dari masalah ini.
Apakah kamu meragukan pengetahuan dan kecerdasan Uak tercinta?
Gua tercintamu ini.
Semua, semua, Raden.
Nawa Dharma kepanakanku.
Apa yang akan Uwa lakukan sekarang?
dan mencari radin
dan mencari radin
dan mencari radin
Cari Raden Kian Santang.
Di dalam penyamarannya.
Ada apa, Ibunda?
Ibunda sedang mencari Raimu Sorosowan. Astagfirullahaladzim. Rai Sorosowan.
Apakah kau mengetahui di mana?